Dua hotel di Jakarta difungsikan sebagai tempat isolasi mandiri pasien COVID-19 tanpa gejala.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta menyebut seluruh biaya isolasi mandiri di hotel bintang 2 dan bintang 3 itu ditanggung pemerintah pusat.
Mulai petugas keamanan, kru hotel hingga tenaga kesehatan di salah satu hotel di kawasan Mangga Besar, Jakarta Pusat mengenakan alat pelindung diri lengkap.
Rabu pagi. Data pada 24 sampai 30 September pagi menunjukkan 136 orang tanpa gejala menjalani isolasi mandiri di hotel ini.
Adapun kapasitas hotel tersebut 140 pasien yang diprioritaskan dari wilayah Jakarta Barat dan Jakarta Selatan.
Sementara itu, di kawasan Mangga 2, Jakarta Utara, salah satu hotel bintang 3 dihuni 194 orang tanpa gejala.
Hotel ini bisa menampung 212 pasien untuk isolasi mandiri.
Melalui pesan singkat, Kepala Bagian Kesehatan Masyarakat Dinas Kesehatan DKI,
Vivi Mulyani menyatakan pasien tidak bisa memilih tempat untuk menjalani isolasi.
Dinas Kesehatan akan merujuk dengan acuan lokasi dan ketersediaan tempat tidur di tempat isolasi mandiri.
Yang disediakan pemerintah pusat ataupun pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selain Hotel Bintang 2 dan 3, Graha Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur juga dijadikan sebagai salah satu lokasi isolasi untuk pasien positif COVID-19.
Kapasitas yang disediakan oleh pengelola sebanyak 100.
Sebanyak 48 kamar disiapkan oleh pihak pengelola yang akan digunakan sebagai tempat isolasi pasien orang tanpa gejala.
Khususnya warga DKI Jakarta.
Setiap kamar dilengkapi dengan peralatan yang mereka butuhkan seperti tempat tidur.
Sementara di depan pintu kamar disiapkan meja untuk meletakkan keperluan mereka yang nantinya akan ditindaklanjuti oleh petugas.
Ada dua shift petugas yang berjaga masing-masing 12 orang.
Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah akan mulai beroperasi sebagai lokasi isolasi pasien OTG COVID-19 mulai pekan mendatang. Nah, itu akan nanti kita taruh situ makanan mereka. Spray.
Mereka yang kita ganti sekali 5 hari. Kemudian buat menyapu.
Jadi semuanya aktivitas mereka ya yang kerjakan sendiri ya. Ada sapunya, ada kain pelnya. Jadi yang bekerja mereka sendiri, biar mereka bergerak karena.
Kita tahu semua yang OTG itu seperti kita ini sehat, tetapi ada virus di badan.